Apa jadinya jika gerombolan hantu tumplek di satu tempat?
Penampakan hantu khas tanah air seperti pocong,
Hingga kuntilanak bebas berlalu lalang menghampiri mobil para pengunjung.
Dijamin penampakan hantu-hantu ini bikin Anda merinding ketakutan.
Aduh, takut banget.
Aduh Mas, jangan diliatin.
Menyambut Halloween yang jatuh pada 31 Oktober 2022.
Salah satu bioskop drive-in di Alam Sutra Tangerang.
Membuat kegiatan nonton film di mobil dengan tema Malam Mencekam.
Kalau hantunya sih biasa aja.
Kalau film sih bikin deg-degan.
Kalau Ibu gimana, Bu?
Takut sih, serem soalnya tadi hantunya, apalagi yang itu tuh, yang Gondoruo itu.
Tapi anak-anak pada seneng.
Tiket dimulai dari harga Rp212.000 hingga Rp487.000 untuk paket 2-4 orang per mobil.
Termasuk camilan khas bioskop.
Tempat ini juga memperlakukan protokol kesehatan yang ketat.
Setelah nonton film horor, kita uji nyali di wahana rumah hantu Terowongan Casablanca.
Dari luar, suasana mencekam sudah begitu terasa.
Pengunjung langsung disambut berbagai benda beraroma horor di bawah remang cahaya mencekam.
Tak ada yang tahu apa yang terjadi di dalam.
Namun, mereka yang sudah selesai menjajal rumah hantu ini.
Semuanya mengaku terkesan.
Dengan keseruan yang baru saja dirasakan.
Wah, kayak aku gemeteran tadi kita teriak-teriak di dalam.
Terus jujur yang pas mereka gedor-gedor itu tuh itu lumayan bikin jantungan sih.
Bener-bener kayak real.
Sebelum masuk ke dalam wahana, setiap pengunjung diminta membunyikan klakson sebanyak 3 kali.
Sebagai syarat ritual yang harus dijalani.
Sebagai pemberitahuan bagi para hantu di dalam agar bersiap menakut-nakuti saya.
Wajar saja, lampu depan mobil tidak diperbolehkan menyala.
Kok dibuka sama dia?
Pengamat budaya Sunu Wasono menilai,
Keingintahuan terhadap hal-hal gaib dilatar belakangi oleh kepercayaan masyarakat.
Untuk sesuatu yang menakutkan kita juga toh pengen tahu juga ya.
Meskipun itu membuat kita keder, membuat kita takut juga begitu.
Nah, memang ada kepuasan tersendiri ya ketika seseorang itu akhirnya bisa melalui tahap-tahap ketakutan itu sedemikian rupa.
Di wahana ini, pengunjung dengan lemah jantung dan asma diimbau tidak ikut masuk.
Begitu pula bagi yang mudah panik diminta untuk tidak mengemudi.
Tim Liputan, CNN Indonesia.